Dia kagak mau.
Dia kagak tahu nih biskuit enak rasanya.
Nih, Engkong cobain nih.
Diam aja lo kalau gua tanya.
Itu kan kalau gue bilangin.
Yang barusan gua nanya.
Gue kan jadi temen deketnya Ani udah lama banget.
Tapi tiap kali dia naik motor gue, dia selalu aja bayar.
Lu tukang ojek.
Kalau dia nggak bayar baru aneh.
Maunya 20.
Udah terserah lu.
Lo mau nangis sekenceng-kenceng.
nangis aja aja terserah
asal jangan di sofa
lo nangis aja asal jangan di jengnya
Nangis lah sekencang-kencangnya. Lu jangan nangis nih coba gua.
Be, emang kenapa kalau nangis di sofa?
Sebentar lagi mau lebaran.
Gua kagak mau ya.
Sofa gua kotor tuh gara-gara air mata dia.
Jangan di situ.
Enakan di sini, Mak.
Kuping gua budak deh.
Gua tambahin deh.
Diam, diam ya.
Kurang 5.000.
Nggak ada lagi gua.
Lu tambahin nih 5.000.
Gak ada, Be.
Pis. Kok nggak dibawa pulang? Tadi kan.
Perlu. Dia minta.
Ongkosnya 200.000. Kalau nggak ada.
Ya udah, abang cari pinjaman 200 ribu.
Harusnya Tati beli mixernya lebih bagusan walaupun lebih mahal.
Emang yang rusak sekarang berapa harganya?
Ya elah, udah mendingan beli yang baru aja dah.
Tapi yang itu harus tetap diambil.
Udah, nangisnya udah.
Wah, ada kartu hadiahnya nih.
Buat Ronron ya, Be.
Udah pasti dong buat cucu gua.
Iron, buat lu aja.
Siapa tahu kalau digosok.
Ronron yang dapet hadiahnya.
Ini biskuit enak banget ya.
Dah, lo cobain dah.
Dia kagak mau.
Dia kagak tahu nih biskuit enak rasanya.
Kalau saya kasih tahu dari awal.
Abang nggak jadinya servis dong.
Itu biaya saya periksa mixer.
Sekalian saya keliling nyari onderdilnya.
Saya teh udah muter ke sana kemari di Tanah Abang.
Eh, ketemunya malah di sini.
Neng Rika marah ya sama Aa.
Maaf atuh, Neng.
Ate nggak sengaja ninggalin Neng Rika.
Bukan karena Aa dendam ditinggalin Neng Rika waktu di PRJ.
Kalau Neng Rika masih diem.
Berarti Neng Rika masih marah sama Aa.
Sok atuh dilanjut marahnya.
Rika udah gak marah kok, Kakak Tisna.
Kalau Neng Rika udah gak marah.
Sok atuh naik.
Motornya nggak nanjak.